Juga hindari barang-barang rentan pecah. Saat reda, segera keluar mencari bantuan.
Wah, itu katanya sih bahaya buat lutut.
Berarti dari mana sumbernya selama ini?
Kayaknya nggak sampai disuruh masuk deh.
Lalu apakah ini artinya bahwa apa yang sudah disampaikan Presiden Joko Widodo, diplomasi yang sudah disampaikan tersebut, apakah ini benar-benar berhasil atau justru ini hanya kebetulan semata?
Nah, selain otentik, ini udah ada sejak tahun 1930.
Menurut dokter spesialis paru Erlang Samudro,
Pendengar, berikut ini sebuah wawancara yang cukup menarik dengan beberapa orang.
Ternyata di sini kita bisa menulis dan meninggalkan pesan pribadi di dalam amplop.
Semua negara bisa membuat.
Ya, jadi kemungkinan akan sangat mempermudah.
Bukannya bisa seenaknya ya, bisa ngapain aja, tapi apa ya?
Pada sistem proporsional terbuka, setiap parpol mengajukan daftar calon tanpa nomor di depan nama.
Di saat waktu sahur menuju buka puasa menuju sahur yang sangat singkat tersebut.
Emang dia nggak terlalu, sebenarnya dia nggak terlalu support gue di basket gitu karena menurut dia sebenarnya agak buang waktu gitu loh.
Juga permasalahan soal kenaikan tingkat suku bunga yang berpengaruh pada beban pinjaman proyek.
Jadi komposisi musik kita tuh ditemukan secara tidak sengaja.
Homologasi sendiri direncanakan berjalan selama lebih kurang 2 hari, yaitu sejak Senin kemarin 14 Maret 2022 sampai dengan hari ini 15 Maret 2022.
Soalnya kemarin gue nanya teammate lu si Dandi.
Hampir 40% masyarakat dewasa di Belgia sudah mendapatkan vaksin dosis pertama COVID-19 paling tidak.
Kan aja ada kejurnas U.
Atau diberi prolog gitu ya.
Ingin buka usaha pecel lele yang beda gitu.
Memasuki penghujung tahun, kita sudah lihat tadi ya deretan kejadian akibat curah hujan yang tinggi.
Nah, sehingga itu terukur ya.
Dari saat ini yang berjumlah 40 orang.
Ya gini aja sih Chan, dia ngikutin IBL kan emang.
Menurut aku ya udah anugerah juga gitu.
Nah, sebelum makanan tersaji cantik seperti ini, tentu saja langkah pertama, belanja bahan baku.
Karena orang pun akhirnya benar-benar menyiapkan aset-aset yang sifatnya liquid gitu.
Sedangkan Tol Semarang Demak Seksi 2 sudah dioperasikan pada arus mudik 2000.
Kita analisis melalui digital analitik dan lain-lain, ternyata responnya bagus.
Ya, kita udah bisa lihat lah ya.
Berjalannya waktu, banyak migran seperti Pium Kanesan yang.
Konon bentuk misua yang panjang ini menjadi simbol umur yang panjang.
Kalau bumbu itu ada rahasia masing-masing.
Aktivitas pertama yang dilakukan untuk mengenal Kampung Adat Cirende.
Di pikiran masyarakat itu kalau angkringan itu identik dengan harga.
Kita bisa mendapatkan para sandera kita yang ditahan oleh Hamas.
Tapi kita lihat fakta di lapangan ternyata kecelakaan masih saja terjadi.
Dengan tim HRD tempat dia bekerja.
Belum, belum dalam roster sih.
Kalau dulu dia masih levelnya cuman.
Dan kami juga sedang mendalamin beberapa kasus ya.
Betul oleh pimpinan Polri, apa pimpinan TNI.
Kan jadinya jelek, tapi kan bukan YouTube-nya yang jelek.
Oke, apakah juga termasuk faktor genetik, dok?
Tidak percaya bahwa isu perubahan ini bisa ditangkap secara.
Mereka yang hidup dengan warisan adat istiadat yang kental.
Artinya harga obligasi Indonesia terapresiasi.
Ke depannya bisa menjadi ancaman serius untuk Indonesia?
Sosialisasi pada pemilih muda juga gencar dilakukan dengan berkolaborasi bersama organisasi pelajar seperti OSIS dan BEM.
Salah satu hal yang kita bicara di tingkatan regulasi.
Pas gue awalnya tuh pas gue kelas 9 kan gue.
Bahkan dalam satu bulan platform berbasis aplikasi ini mendapatkan permintaan hingga 700 sesi pemotretan.
Dikasih reward, jadi kami melakukan.
Sebagai kepastian juga bisa itu.
Tertua di Kabupaten Ujung Timur Pulau Jawa.
Saya berbicara dengan Presiden Zelensky.
Arman Helmi, Muhammad Iqbal, Jakarta.
Sehingga satwa yang ada di dalam yang saat ini kondisi itu.
Misalkan pengecualian dividen gitu ya.
THR ini untuk memacu.
Ada 9 satelit yang saat ini kita gunakan untuk mendukung kebutuhan telekomunikasi Indonesia.
Ya, selamat pagi Yudo dan juga pemirsa.

Sampai ketemu di
Sebagai paralegal di LBH Jakarta dan LBH Apik.
Farmakoterapi itu adalah obat-obatan.
Which is dengan hanya di semen gitu udah jadi gitu.
Setelah icip-icip mendoan jumbo di Purwokerto, orang Indonesia belum kenyang.
Kalau usia-usia produktif itu bekerja.
Tidak hanya untuk pelestarian budaya dan bahasanya.
Karena kenapa? Karena ya tipikalnya hampir mirip tapi nggak sama.
Itu emang ada tawaran atau Kak Faisal sendiri apply waktu itu?
Jauh lebih percaya ya jadinya. Jauh lebih percaya.
Tetapi kalau seandainya perusahaan itu memang fundamentalnya nggak bagus.
Saya nggak mau menuduh tanpa data dan fakta.
Masuk, berapa lama saya sebagai cadangan.
Tentunya kalau memang kita punya ada simpanan emas atau apa ya, ya mau nggak mau ya kemari.
Pawai Ta'aruf salah satunya.
Padahal fenomena Bjorka ini bukanlah kali pertama terjadi dalam ruang digital di Indonesia.
Nah, akhirnya gue dari situ.
Makanya kemudian pemerintah melakukan upaya untuk percepatan vaksinasi booster, Mas Reinhardt.
Presiden Direktur Alisan Travel mengaku persiapan kali ini berbeda dibanding 2 tahun sebelumnya.
Kopaska maupun dari kapal selam sendiri.
Stereotip itu pasti akan selalu menempel bagi mereka yang lulus dari tiga universitas tersebut gitu.
Tidak bisa mengantisipasi apa yang terjadi di lapangan gitu ya.
Sejak peristiwa ledakan pada Jumat pagi, 14 orang korban ditemukan.
Yang sesuai dengan kebutuhan industri.
Dan ini kalau ngomongin selama pandemi ini, kan gue denger-dengar lu udah latihan sama Perbanas ya kalau nggak salah ya?
Kalau dulu sih awalnya ya, saya mau jadi Akabri, saya mau masuk Akabri waktu itu.
Unik ya, sensasinya seperti sedang menikmati snack.
Setelah difermentasi selama 5 sampai 7 hari, kepiting mentah ini sudah bisa dimakan.
Serta Richard Eliezer, termasuk satu asisten rumah tangga Kuat Ma'ruf.
Menengok ke tokonya, kita akan disambut dengan beragam macam kue sus dengan isian yang beragam dan melimpah.
Dan kalau kita lihat yield Amerika yang turun.
Kualitas batik premium Jawa Timur terbukti dari tingkat kesulitan dalam pembuatannya.
Eksistensinya dalam bentuk yang berbeda, tidak di jalan raya dengan ugal-ugalan nyerempet mobil sana.
Aduh, udah ngiler banget nih, padahal masih lama nih jam buka puasanya.
Pawai budaya ini disambut antusias oleh warga yang menonton.
Ia pun berpesan kepada relawan agar tetap menjaga semangat untuk menyampaikan data, fakta,
Nah, dengan teknik sudah mengetahui teknik seperti ini.
Setelahnya ada proses selanjutnya, yaitu packing atau pengepakan.
Misalkan tadi yang saya bilang adalah dengan cooperative compliance.
Ah, putih, tadi merah.
Kemudian juga dengan si kelapanya.